Kamu gak usah pindah sekolah.
Kalau enggak kita pacaran lari aja yuk.
Bebe, mana ada sih orang pacaran lari.
Ini juga kawin lari keles.
Ya aku gak mau kehilangan kamu, Bebek.
Apalagi kalau kita harus besok pisahnya.
Ini untung banget loh.
Tadi tuh gue ngeliat dia tuh lagi depan kamar gue.
Gue yakin banget pasti Mahmud tadi tuh ngintipin gue atau nguping.
Makanya tadi gue minta tutup dulu teleponnya bentar.
Gue mau ngerjain dia.
Lu tuh emang pinter ya.
Sampai ketemu ya besok di sekolah.
Gimana kalau kita ke sekolah bareng aja naik angkot?
Sebenarnya sih gue pengen, Boy.
Tapi kayaknya nggak bisa dulu deh.
Soalnya pasti besok tuh bodyguard bokap gue datang lagi.
Dan gue gak mau lo ribut lagi sama dia.
Bikin gue gak tenang aja.
Oh, ya udah gak apa-apa.
Lagi. Ih, bleh, ogah.
Padahal tuh sebenarnya gue pengen nembak lo di angkot.
Lo tuh gimana sih?
Gak asik banget deh.
Kalau mau nembak mah.
Sekarang aja tahu.
Gue gak mau.
Gue pengen ngeliat reaksi lo aja pas gue tembak.
Rese godain gue mulu.
Yaudah, selamat tidur ya Reva.
Eh, jangan lupa mimpin gue lagi ya.
Tapi jangan yang jelek, yang agak bagusan dikit.
Ih, gak mau.
Kenapa nasib gue jelek banget ya?
Sekalinya gue dapet cewek yang sayang sama gue.
Dan gue juga sayang sama dia.
sampai jumpa lagi
Sama gue.
sampai jumpa lagi
Beb.
Aku lagi sedih.
Iya, aku juga lagi sedih banget nih.
Aku takut kehilangan kamu, Bebek.
Aku baru mau bilang sama kamu.
Aku nanti pindah ke Jogja.
Mama aja udah beres-beresin baju aku.
Masa secepat itu sih kita harus berpisah?
Beb, aku gak mau pisah sama kamu, Bebep.
Maafin aku ya, Bebep.
Bebep, kamu jangan ngomong kayak gitu dong ya.
Beb, aku mohon sama kamu ya.
Kamu gak usah pindah sekolah.
Kalau enggak kita pacaran lari aja yuk.
Bebe, mana ada sih orang pacaran lari.
Ini juga kawin lari keles.
Iya, ya aku gak mau kehilangan kamu, Bebek.
Apalagi kalau kita harus besok pisah.
Heh, lu jangan ganggu anak gue ya.
Kalau lu mau pindah, pindah aja.
hei gak usah pakai telepon telepon dan segala

Ngomel-ngomel kayak gitu sih yang ada anak lu tuh gangguin anak gua mulu.
Eh, udah ya, udah cukup sekian sampai di sini.
Terima kasih, bye.
Tau gak anak lu bawa kabur sana.
Kurang asem banget sih lo. Nggak level.
Heh, gue kasih tau ya, anak gue kagak bakalan demen sama anak lu.
Anak lu aja yang kegatelan sama anak gua.
Yang ada juga anak elu tuh korengan, makanya gatel, tau gak sih?
Eh ya, udah ya, anak gua itu darah biru.
Gak mungkin mau sama anak elu lah.
Eh, jangan-jangan ngomong-ngomong anak lu pakai pelet kali ya?
Aduh, gimana sih?
Dasar cocor bebek lu.
Nih, eh, jangan.
Enak aja. Kamu dapat dari mana ini?
Dapat dari mana?
Ih, Mama kok diambil HP-nya?
Gimana dong ini?
Itu kan boleh ngeridit sehari 7.000, belum.
Lagi. Kagak peduli. Emang.
Lu pantasnya kagak pakai telepon. Lu percuma pakai telepon juga.
Yang lu teleponin anaknya cocor bebek mulu lu. Emak tega banget.

Handphone belum lunas udah dibayar.
Ya, rusak beneran lagi.
Nggak nyala nih handphone.
Ah, tega banget sih.
Apa sih ini buru-buru?
Mau ke mana sih?
Eh, kan mau nganterin kamu sekolah.
Habis itu Abah mau ke kantor si Madam Markisa, Neng.
Abah mau ke kantor pakaiannya kayak gini.
Udah, cuek aja.
Ke kantor itu harus sopan.
Seenggaknya Abah pakai kemeja gitu apa?
neng abah sopan
Eh, Neng, Abah sopan. Gak ada. Kalau nggak sopan mah pakai baju, Neng.
Neng, kunaon nyuruh siapa? Ada
Itu om biasa si Abah.
Masa mau ke kantor, mau syuting pakai baju oblong?
Tidak pernah rapi.
Oh iya, terlalu tinggi.
si raja oden ya
Si Raja Odet ya.
Bisa ada.
Kenapa abah nggak bilang sih?
Daripada kayak si Kemot.
Mendingan kayak si Odet.
Tapi geus maot sudah jatuh.
Abah tahu gitu.
Udah gitu sama Neng tadi disetrikain dulu.
Ah, udah.
Sebelum jalan.
Ngopi heula.
Lah.
Siapa mah? Neng.
Depan dulu, Ma.
Mama harus buru buru nih.
Soalnya kan mama harus ketemu sama abahnya Raya.
Kenapa mama harus ada di sana?
Kan mama yang urus ini itu.
Bukan mama yang urus.
Berantakan.
Terus nggak cocok deh, Pa.
Mama jalan dulu.
Bilang aja mau ketemu sama kabayan tua itu.
Emang harus ketemu tahu.
Gak usah cemburu kali, Pa.
Cocok.
bocah tua sih
Aduh, Mama udah telat sekali.
Mama pergi dulu ya, Nak.
Mau pergi dulu ya.
Minta deh supaya gak marah marah melulu.
Mama tuh beruntung banget ya.
Soalnya dilihat-lihat tuh papa cinta banget sama mama.
Sampai-sampai hampir tiap hari tuh papa selalu cemburu sama mama.
Mama tuh yang selalu cemburu sama papa.
Berarti itu tandanya papa sama mama saling mencintai.
Boy itu emang sering juga cemburu sama Reva.
Karena Reva tuh sering jalan sama cowok lain.
Tapi sebenarnya Boy tuh tahu.
Kalau Reva tuh gak ada apa-apa sama cowok itu.
Papa juga suka cemburu sama mama.
Nah, gitu dong, Pa.
Tapi papa jangan sampai cemburu buta.
Nanti kalau papa sama mama berantem beneran.
Papa bakalan nyesel loh.
Kamu tuh pinter banget, Boy.
Persis kayak papa.
Biar tambah pinter.